Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Selasa sore melepas keberangkatan perdana kapal tol laut logistik ke Pulau Natuna di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara. KM Caraka Jaya Niaga 34 membawa logistik dalam rangka menekan disparitas harga dan efisiensi waktu. Selasa sore, KM Caraka Jaya Niaga 34 resmi dilepas.
Menteri Perhubungan di Pelabuhan Tanjung Priok. Kapal yang membawa logistik 9 bahan pokok sebesar lebih dari 300 ton dijadwalkan beroperasi menuju Pulau Natuna. Bersinergi dengan Pelni dan BUMN, pengoperasian kapal berbobot
Diharapkan dapat menjamin kepastian jadwal dan efisiensi.
Waktu tiba. Sebelumnya, pengiriman logistik memakan waktu hingga 21 hari dan setelah diluncurkan kapal.

Segar dari sana luar biasa, kita butuh ikan segar.
Jadi memang kita butuh pioneering.
Memberikan subsidi kepada Pelni.
Nah, berikutnya kita sedang tender.
Ada 3 rute kepada swasta.
Jadi swasta nggak usah ngiri sama Pelni.